Anda menyaksikan Financial Inclusion Talk, sebuah program yang mengupas mendalam.
Strategi mendobrak tantangan mengakselerasi literasi keuangan dan inklusi keuangan.
Bersama saya Safrina Nasution dalam satu jam ke depan.
Bersama-sama kita akan mengulas topik penerapan ESG atau Environmental, Social, and Governance.
Dan peran perbankan dalam mendorong inklusi keuangan di Indonesia.
Seperti yang kita ketahui bersama, Indonesia menjadi tuan rumah pada tahun 2022 ini.
Untuk presidensi G20 Summit.
Di G20 Summit ini membahas berbagai agenda yang berfokus pada penanganan isu-isu global terkini.
Dan salah satu isu yang menjadi agenda prioritas utama adalah tentang inklusi keuangan.
Selain itu, topik yang tak kalah penting adalah tentang adopsi ESG.
Di mana upaya dekarbonisasi usaha dan peningkatan investasi di sektor usaha ramah lingkungan menjadi kunci.
Pemerintah Indonesia tetap pada komitmennya untuk berpartisipasi menerapkan.
Dan mengacu pada data pemeringkatan Corporate Knights.
Implementasi standar ESG Indonesia telah berada pada peringkat ke-36 di dunia.
Kini, di tengah pandemi, global economic uncertainties, dan segala dinamika yang terjadi di dunia,
Pemerintah Indonesia tetap pada komitmennya untuk mengakselerasi penerapan ESG.
Di segala perkembangan dan aspek pembangunan.
Ekonomi di Indonesia. Namun untuk hal ini tentunya sangat dibutuhkan peranan yang kuat dari BUMN dan juga pihak swasta.
Dan untuk membahas lebih lanjut telah hadir bersama kami ekspertis-ekspertis terkait.
Bapak Sunarso, Direktur Utama BRI. Apa kabar Pak Sunarso?
Alhamdulillah kabar saya baik.
Alhamdulillah itu yang terpenting, Pak.
Bapak Supari, Direktur Bisnis Mikro BRI, apa kabar Pak? Sehat?
Alhamdulillah Safrina, baik.
Terima kasih telah bergabung bersama kami, Pak.
And we are also joined by Professor J.K. Rosengart.
Adjunct Lecturer in Public Policy at the Harvard Kennedy School.
pertama sekali saya mengucapkan kepadamu prof
Pleased to be
Here. Thank you so much for being here. Dan
Tanpa membuang waktu lagi, mari kita mulai dialog kita.
Let's start our dialogue. The
First one, I would go over first to Professor.
Okay. If we are talking about the environmental, social, and governance implementation in Indonesia,
We cannot really separate it from the so-called green revolution. Can you
Explain exactly what Green Revolution is, Professor?
The Green Revolution took place in the 1970s.
1980s, and it was because of new fertilizer responsive rice varieties that were developed in Los Baños.
And Indonesia was quite interested in spreading the technology here.
To make Indonesia self-sufficient in rice production.
And to do that, they needed to teach farmers
How to use the technology, and that was the job of
The Ministry of Agriculture and their extension service, but also they had to finance.

Fertilizer, pesticides, and a cost of living.
And this was done through BRI.
And the program was called BIMAS.
Bimbingan massal, or mass guidance program. And this was the
Beginning or the embryo of microbanking nationwide.
And what happened over time is that the farmers
Adopted the new technology, and from the
Green Revolution perspective, it was a
Tremendous success.
Indonesia went from the world's largest importer of rice.

Of rice in about one generation, in 20 years.
Because the program was so successful,
Eventually, the only farmers left in the program
Were the marginal or unsuccessful.
Were self-financing, and they would

Harvest, and they really didn't need the
Subsidized agriculture credit. So in the

kementerian pembangunan mengatakan
The subsidies keep growing. It's the
Worst farmers, and they told BRI.
You have to make a decision.
You have this great nation.
Network of thousands of these units.
Called Punit.

Employees, you either have to take
Have to pay for the subsidy yourself.
Or close the system.
Which means that most of Indonesia would be unbanked.
It was the only formal bank in most of the country.
Or find a way to make the unit.
Financially sustainable. Yeah. But what
We had at the time was
A lot of people experienced around Indonesia.
BRI with individual.
Accounts for both savings.
They implemented.
program uang keuntungan nasional
Credit program, as well as credit for off-farm enterprises.
And what BRI needed was basically a new business model where
They could charge market prices, but they
The infrastructure, the human resources, and that was kind of both the acknowledging the success of the Green Revolution.
In Indonesia, as well as looking to future access to financial services around the country.
Saya akan beralih ke Pak Sunarso. Bagaimana
Komitmen BRI untuk turut mendorong penerapan.
Terima kasih. Jadi pertama saya ingin
Melanjutkan, mungkin saya katakan ini adalah sukses, great success ya, dari yang disampaikan oleh Profesor.
Rosengart bahwa memang benar bahwa revolusi hijau ya, Green Revolution di
Indonesia itu sebenarnya fokusnya dulu.
Self sufficient untuk beras ya.
Dan itu yang dimasukkan adalah teknologi. Ya.
Dan kemudian ternyata.
Dimasukkan ke desa teknologi.
Teknologi saja tidak cukup.
Dulu ada paket namanya.
Panca Usaha Tani.
Di dalam paket Bimas itu.
Ya, yang ada di sini mungkin belum lahir mungkin ya.
Jadi ada paket Bimas.
Dan kemudian ada intensifikasi massal.
Dan paket teknologi itu ada 5 Panca Usaha Tani itu.
Jadi mulai pengolahan tanah,
Menggunakan bibit unggul.
Pengendalian hama penyakit tanaman.
Dan kemudian pengairan.
Dan juga kemudian yang terakhir itu adalah pemupukan.
Penggunaan fertilizer yang tadi dia bilang.
Saya mau cerita itu sukses.
bahwa tahun seribu sembilan ratus delapan puluh lima
Itu Indonesia mencapai swasembada pangan pertama kali.
Dan waktu itu Presiden Indonesia.
Dipanggil untuk dikasihkan kesempatan untuk bicara di FAU.
Dan itu adalah proses yang memakan waktu mungkin puluhan tahun.
Tapi kemudian apa di dalam revolusi hijau?
Selalu saja mau di Eropa revolusi hijau.
Revolusi industri, ya pasti ada eksesnya.
Bahwa yang positif adalah kita swasembada pangan.
Itu pertama ya, swasembada pangan. Yang pertama kali.
Pertama kali.
Tapi kemudian penggunaan fertilizer.
Dan kemudian apa lagi?
Nanam padi dulu menggunakan bibit lokal.
Itu setahun hanya panen sekali.
Karena umur padi waktu itu yang ditanam 5 bulan. Ya.
Dan kemudian menggunakan bibit unggul.
Yang dari IRRA waktu itu di Los Banos.
Itu kita bisa nanam setahun paling tidak dua kali.
Karena padi yang di dulu disebut PB ya, peta baru ya.
Itu peta baru yang sekarang berkembang menjadi IR ya.
Itu menjadi IR sekian, IR sekian itu 3 bulan.
Jadi kemudian panen menjadi dua kali ya.
Dan itulah yang membuat semua proses produksi berubah.
Dan itu juga memiliki akses terhadap green economy ini.
Mungkin mulai mengemisi gas metan, mengemisi karbon.
Itu lebih cepat dan lebih banyak.
Dan kemudian yang lain lagi.
Lembaga bukan hanya teknologi yang masuk.
Lembaga ekonomi dimasukkan ke pedesaan.
Melalui Koperasi Unit Desa (KUD).
Dan kemudian dulu disebut BUUD, Badan Usaha Unit Desa.
Dan kemudian proses-proses bisnis di desa itu juga berubah. Ya.
Dan kemudian lembaga-lembaga komunikasi diinjek ke desa.
Dulu ada namanya Kelompencapir.
Kelompok pendengar dan pembaca dan pemirsa. Ya.
Dan itu juga merubah cara kita mengakses informasi.
Dimasukkan ke desa.
Itu sebagai lembaga keuangan, ya, lembaga keuangan.
Dan kemudian dan itu sukses.
Karena tadinya kan menyalurkan kredit program sebenarnya.
Dari program dan kemudian itu pun menimbulkan ekses.
Setelah swasembada pangan, terus mau diapakan lembaga ini?
Dan itu kita cerita tentang transformasi BRI yang pertama di microfinance.
jadi itulah kemudian setelah tahun seribu sembilan ratus delapan puluh lima
BRI itu merubah, mengubah, mentransformasi yang tadinya BRI unit desa.
Yang khusus difokuskan untuk mensupport program swasembada pangan.
Kemudian karena swasembada pangannya sudah selesai.
Maka kemudian harus dirubah menjadi commercial base.
Jadilah sekarang BRI unit mikro yang lebih komersial sebenarnya, lebih komersial.
Bukan sekedar menyalurkan program pemerintah.
Bahwa sekarang kita gunakan untuk menyalurkan berbagai stimulus dari pemerintah.
Ya ini mengulang saja yang dulu.
Tetapi sebenarnya ini unik karena apa?
Tanpa menyalurkan program pemerintah pun kita sudah punya roadmap bahwa.
Ini memang harus menjadi lembaga bisnis yang commercial base, bisa commercial base.
Baik, sekarang saya mau jawab tentang ESG.
Maka kita menyadari semua itu ada dampaknya juga terhadap hal-hal yang dulu belum dikenal.
Sekarang dikenal menjadi ESG.
Ada aturannya enggak? Gitu.
Jadi tentang ESG ini.
Jadi OJK itu mengatur melalui peraturan Otoritas Jasa Keuangan nomor 51.
Itu tentang penerapan keuangan berkelanjutan sebenarnya ya.
Bagi lembaga jasa keuangan.
Kemudian khusus untuk instrumen-instrumen yang diterbitkan oleh perbankan ataupun lembaga keuangan.
Itu juga diatur ya.
Jadi ada peraturan OJK tentang penerbitan dan persyaratan efek bersifat utang yang berwawasan di lingkungan.
Yang disebut green bond.
Dan BRI terhadap ESG ini, kami 2015 telah melaksanakan ini.
Di mana kami waktu itu sebagai first mover untuk sustainable banking in Indonesia.
Kebetulan saya ketuanya waktu itu.
Dan kemudian sekarang kalau ditanya komitmen.
BRI saya pikir kita commit ya untuk menerapkan ESG ini beyond regulation itu sendiri.
Antara lain apa?
Kita sudah membentuk divisi khusus ESG ya.
Dan kemudian tugas dari divisi ini apa?
Menyusun perencanaan strategik tentang ESG.
Dan kemudian menyusun perencanaan operasional untuk ESG.
Dan jangan lupa karena ini heavy di reporting dan lain-lain.
Maka kita juga harus menyusun prosedur monitoring, pengukuran, dan reporting implementasi ESG itu sendiri.
Kita sudah pernah menerbitkan sustainability bond di tahun 2000.
Dan kemudian menghitung emisi.
Kita juga punya kemampuan sekarang menghitung emisi gas rumah.

Kemudian ini penting ya.
Menghitung ke berapa emisi karbon dari aktivitas kita.
Karena kalau kita ngomong net zero, kita itu harus tahu.
Dari aktivitas kita mengemisi berapa dan kemudian kita bisa menghemat berapa.
Menghemat berapa itu hanya dua.
Sampai hari ini di dunia ini tidak ada mesin penyerap karbon.
Menanam dan menanam.
Ya, menanam.
dan kemudian itu mengabsorb karbon
Dan itu mengabsorb karbon yang sudah diemisi.
Dan yang berikutnya adalah mencegah supaya karbon ini tidak teremisi.
Misalnya pengelolaan sampah organik dan lain-lain itu.
Dan kemudian kita juga secara sosial kita.
Concern kita membentuk holding ultramikro.
Itu sebenarnya kita lebih ke arah masalah bagaimana kita.

Dan kemudian Juni kemarin kita juga sudah melaksanakan kegiatan yang membiayai untuk kredit-kredit yang kita.

Sebenarnya kita sudah.

Itu saya kira juga cukup tinggi.

Kalau sekarang kita ngomong tentang apa namanya portofolio green ya, kita masih lanjutkan lagi, kita menerbitkan green bond ya.
Kita ingin mencari pendanaan 15 triliun dan alhamdulillah sudah dapat 5 triliun ya, karena secara bertahap ini 3 tahun.
Melalui obligasi berwawasan lingkungan berkelanjutan.
Jadi kita ada tahap 1, tahap 2, dan tahap 3.
Nanti 5 triliun, 5 triliun. Dan sekarang tahap 1 kita sudah dapat yang 5 triliun itu.
Dan ini akan kita salurkan untuk membangun, disalurkan dalam bentuk pembiayaan kepada usaha-usaha yang berwawasan lingkungan.
Baik Pak, itu tadi kan komitmen-komitmen ya BRI dalam penerapan ESG ya, tadi sudah sebagai first mover dalam sustainable finance.
Bahkan juga portofolio ESG terbesar di Indonesia.
Apakah BRI ingin menjadi akselerator dari penerapan ESG di Indonesia itu sendiri? Dengan
Segala komitmennya. Iya.
Kita ingin bukan menjadi akselerator saja.
Tapi kita sendiri yang mengakselerasi keinginan kita.
Karena begini ya, Safina ya, jadi saya mau cerita sedikit tentang apa nama kendala-kendala.
Sebenarnya siapa yang bisa mengurangi net zero itu?
Yang bisa menerapkan net zero itu.
Yang bisa menerapkan net zero itu kan seluruh lapisan masyarakat.
Tapi masyarakat kan perlu diajari apa arti net zero itu.
Siapa sekarang yang mengkomunikasikan net zero itu?
Ketemu orang di jalanan kita bilang,
Pasti kan nggak ngerti gitu.
Jadi sebenarnya kayak gini, program seperti ini harus disusun secara masif.
Programnya, penjelasannya, strategi komunikasinya itu.
Maka sekarang BRI kan bukan lembaga itu.
BRI kan lembaga bank, lembaga keuangan.
Maka kita supaya efektif komunikasinya dan menjadi akselerator.
Maka strateginya kita buat khusus untuk BRI.
Tapi bagaimana itu bisa diterima oleh masyarakat, itu bagian daripada strategi komunikasi.
Menjadi role model. Model, ya. Jadi saya katakan kita ingin menjadi akselerator melalui role modeling. Role modeling.
Maka ini banking ini, tapi kemudian concern terhadap ESG.
Maka ya tadi saya katakan, tidak ada sampai hari ini mesin penyerap karbon, nggak ada. Ya.
Yang ada itu adalah mesin biologis, itu namanya tanaman.
Maka kemudian BRI bikin program namanya BRI Menanam.
Jadi nanti targetnya, karena kita sudah identifikasi.
Satu jenis tanaman, satu tahun dia bisa mensintesa karbon berapa.
Membentuk biomasa berapa kilogram, berapa ton gitu.
Dan kemudian kalau misalnya katakanlah nanti 5 tahun.
Kita harapkan satu tanaman yang kita tanam hari ini.
Lima tahun ke depan mampu menyerap karbon sekian ton.
Dan programnya memang sangat ambisius.
Karena sekarang setiap nasabah yang akad kredit.
Kur itu selain dia berjanji melunasi kreditnya.
Dia harus berjanji merawat pohon.
Karena kita kasih pohon, kita kasih tanaman satu.
Untuk program KUR itu ya Pak ya?
Iya, untuk program growth.
Jadi nanti bukan hanya KUR nanti.
Pokoknya kalau ngambil kredit di BRI.
Harus bersedia menanam gitu.
Harus bersedia menanam.
Dan tanamannya kita sediakan.
Tanamannya kita sediakan.
Bibitnya kita sediakan.
Tapi nanti harus ditanam.
Siapa nanti yang akan memonitor ini?
Kita kan beli dari nasabah kita yang berusaha bibit.
Berusaha bibit kita kasih kredit.
Produknya kita beli, kita bagikan ke masyarakat.
Kemudian nanti si penjual bibit ini kita kasih tugas untuk memonitor tanaman ini.
Tanaman ini benar-benar dirawat apa tidak.
Dia dapat fee nanti, dapat fee.
Dan itu kita keluarkan biaya.
Inilah role modeling kita.
Terus kemudian tanaman.
Kan nggak semuanya punya tanah.
Kalau mereka punya tanah,
Tanam di tanaman mereka.
Di tanah mereka.
Mungkin kita sediakan tanaman mangga, apukat, dan lain-lain.
Supaya bermanfaat bagi mereka.
Tapi kalau nggak punya tanah?
Itu harus dikoordinasikan sama desa.
Desa kan ada tanah yang untuk fasilitas umum.
Itu yang harus ditanami.
Mungkin nggak harus tanaman buah.
Bisa tanaman hutan dan lain-lain.
Tapi bagaimana di Jakarta?
Di kawasan-kawasan padat.
Tetap kita wajibkan untuk nanam.
Kalau ngambil kredit di BRI.
Di urban farming.
Yang kita sebut urban farming.
Kita akan kasih bibit-bibit.
Hortikultura yang bisa ditanam di polybag.
Di port dan lain.
Mungkin pakai hidroponik dan lain.
Karena memang kita butuh oksigen, butuh oksigen.
Masuk ke kawasan tertentu di Jakarta.
Saya kira kita sudah miskin oksigen.
Karena terlalu banyak yang membutuhkan oksigen.
Tapi yang memproduksi oksigen.
Nggak ada karena nggak ada tanaman.
Ini menarik sekali ya.
Perbincangannya kita akan lanjutkan.
Usai jeda, tetap bersama kami di Financial Inclusion Talks.
Terima kasih masih bergabung bersama kami di Financial Inclusion Talks.
Masih bersama narasumber ekspertis kami.
Bapak Sunarso, Direktur Utama BRI.
Direktur Bisnis Mikro BRI Bapak Supari.
Kita akan lanjutkan dialog.
Looking at. I would go over first to.

di masa depan
Professor, amid
So many global.
Economic uncertainty.
The upcoming.
pada saat ini
Geopolitical.
Turmoils. What are the main
Challenge of implementing environmental,
Social, and governance in the
Near future for Indonesia?
Pak Sunarso gave a very good.
Account of Indonesia, so I'm going
Step back and talk about.
Some general problems around the world.
And there are two
Major problems with implementing ESG.
And Pak Sunarso mentioned.
It, and that's a problem.
It's very difficult to actually measure.
Impact. And so what you get is a lot of data.
Manipulation.
orang orang tidak mengubah
Changing their practices, but they try to promote their
Businesses by saying they're doing it. And
The other major problem is trying.
To say that my intervention.
Caused the
Results. So we say correlation.
Two things happen at the
Same time.
Might have nothing to do.
With your activities, right? And
And then you have a problem.
With ESG is
Contradictory. So what might be good
For the environment might be.
Bad for social.
For example, closing coal mines is very
Good for the environment, but very bad.
Or jobs. Or making electric cars.
Might be good, again, for
The environment, but the
Governance of Tesla.
Bad. So again, you have these contradictions.
So I think the approach.
Of BRI is to say, let's concentrate.
On the E, the environment.
Even more specifically,
Let's concentrate on our carbon footprint.
Because you can measure it, you
Can track it over time. You can compare.
With other companies or other countries. And my advice
atau negara lain
dan nasihat saya untuk negara lain adalah
Sounds very good, but
Really concentrate on the biggest problem, which
And something you can measure.
And you can try to attribute your
dalam akar karbon anda
And Harvard University is trying to do the same thing. First, we
Have to count it, right? And then what
Can we do to try to either decrease
untuk mencoba untuk
Our emissions,
A lot of the
Problems that
Pak Sunarso.
Problems, but I think that the BRI.
Approach is a good model.
Thank you. And I was also saying.
One of the things I like about trees, going back.
To banking is that.
If people plan
These low-income
People get an asset. Yes. They're
If they keep it alive. They have an
Income producer.
They have the fruit, and at
The same time, you're decarbonizing.

You're not changing behavior.
Very much. People love trees.
They will take care of them. So you're actually building on traditional
Behavior and just giving it a little push, a little catalyst.
Tadi Anda mention, Pak Sunarso.
Bahwa BRI tetap.
Pada perannya sebagai akselerator.
Apakah BRI sendiri sudah memiliki
Roadmap untuk.
Penerapan sustainable financing.
Iya.
Roadmap itu penting.
roadmap itu penting
Karena seperti Profesor sampaikan.
Emang tidak mudah.
Tetapi kita harus mencoba dan.
Kita harus mulai.
Problem utama adalah membuat masyarakat, membuat orang.
Paham betul apa itu ESG konsep.
Jadi kuncinya adalah.
Di strategi komunikasi dulu yang
Makanya kita melaluinya.
Role model adalah cara komunikasi yang paling efektif menurut saya.
Bukan hanya cerita.
Gitu, tetapi memberikan contoh.
Itu yang bisa diikuti. Itu.
Tahun ini BRI menyusun roadmap ESG.
Dan kita ingin menjadi
Kita targetkan di 2025.
Dan itu akan didukung tiga pilar strateginya.
Pertama adalah environmental.
Kita menyusun strategi.
Menghadapi climate change.
Yang mendukung pencapaian target net zero emission.
Dan ini tidak lepas dari kita mesti punya metodologi.
Cara mengukur emisi karbon dari aktivitas kita.
Cara mengukur bagaimana.
Aktivitas kita menyerap karbon.
Cara mengukur bagaimana kita menahan.
Emisi karbon itu juga harus ada.
Dan di sini saya berkecimpung di sini.
Baik secara global maupun domestik.
Maupun lokal itu problemnya adalah.
Menetapkan metodologi yang bisa.
Dipercaya semua orang.
Karena masing-masing kelompok punya metodologi sendiri.
Dan itu yang menjadi sumber perdebatan.
Itu penting ya. Itu.
Kemudian yang kedua adalah pilarnya adalah sosial.
Menyusun berbagai inisiatif gitu.
Pemberdayaan masyarakat, empowering people.
Dan kemudian di governance kita memperkuat.
Governance perusahaan yang baik.
Untuk mengacu pada standar.
ESG tersebut ini sudah.
Selaras untuk mendukung dan memperkuat.
Visi perusahaan kita. Kita itu ingin
Kenapa demikian? Karena BRI.
Memang harus kembali ke.
Core-nya itu adalah main di
Mikro, bahkan ultramikro.
Menjadi apa namanya.
Menjadi fokus di core-nya apabila.
Kita tidak sekaligus menjadi champion.
Leading indikatornya adalah mengajari.
Masyarakat, meliterate masyarakat gitu.
Meningkat tingkat dari
Itu sebenarnya yang paling penting.
Dan roadmap ESG ini ada tahapan-tahapannya.
Yang kita buat sudah.
Sangat komprehensif dan ini sudah.
Sejalan dengan target nasional maupun global.
Goals dan juga.
Jadi roadmap kita punya.
Dan kemudian strateginya.
Kita tadi katakan yang paling penting.
Sekarang tentang ESG ini adalah.
Strategi komunikasi. Makanya komunikasi yang efektif.
Kita lakukan melalui role modeling. Role modeling.
Tidak hanya cerita.
Tapi memberikan contoh.
Dan pilar-pilarnya tadi sudah sampaikan.
Baik dengan diseminasi informasi.
Dengan menjadi role model untuk penerapan ESG.
Harapannya diseminasi informasi lebih baik.
Dan akan tercapai kesadaran ESG.
Secara kolektif pula ya di masyarakat.
Karena itu yang terpenting.
Baik, dialog kita semakin menarik, tapi
Kita harus jeda sejenak, tetap saksikan.
Masih bersama saya Safrina Nasution.
Pada sesi sebelumnya kita telah membahas
Bersama apa itu.
Dan pada segmen kali ini kita akan
Kembangkan bahasan topiknya menuju
Inklusi keuangan di Indonesia.
Sesuai dengan target dan.
Tentunya optimisme dari OJK.
Pencapaian inklusi keuangan di Indonesia.
Di tahun 2000.
Nah, perihal ini bagaimana sebenarnya
Peluang dan bagaimana juga.
Sebenarnya tantangannya mencapai
Target tersebut. Dan bagaimana pula
Komitmen BRI untuk mengawal.
Dan untuk financial inclusion.
I would go first for the question to Professor Pierre.
Inclusion in Indonesia.
How do you see the current state of
Condition in the financial inclusion in Indonesia?
So there's good news and there's bad.
News. So the good
News is Indonesia has made.
Tremendous progress.
And if you look at
So every few years they look at the world and they look at
Financial.
Inclusion using the same standards, the same
Measures, and you'll see that a
Decade ago, roughly 20% of Indonesians had a bank account. Wow. Now, it's about
So the good news is almost tripled. The bad news
Half of Indonesians are still unbanked. Yes.
Banked. So when you think about So.
If you want to get
The 90% target. Do you think it's an ambitious target? It's ambitious, but I think it's doable. Doable. And I think
dan beberapa yang ada bank
Right. Even in high
Income countries, there are about 10% for various reasons, don't.
diambil pada tahun dua ribu dua puluh empat
On the saving side than it has on the credit side. And usually
The payment side. So if you look around.
The financial service.
Making use of technology. And it's BRI is the only bank I know in the world that has its own satellite. Yeah. Yeah, BRIsat. That's true. And
Indonesia has many satellites. And when you travel around Indonesia, you can get good Wi-Fi.
Almost anywhere. Mobile, your phone works almost everywhere. So I think the number one service, payment.
Payments is probably what we call the low-hanging fruit, the best place to build on a lot of progress. Yeah.
saya pikir ketika anda memiliki satu satunya pembantu

Incentive. So I think now in BRI, they know the competition, not

So back to your basic question, I think.
In certain services, it's
Feasible, it's desirable.
It's actually necessary.
Because if Indonesians don't have access to formal financial services,
As the economy grows,
They don't participate in the growth.
dan mereka terlepas
Behind. So you'll see in many countries around the world, the
Growing, but income and wealth inequality grows at the same time.
The gap is growing.
And it
It's everywhere, and it's also gender.
Based. So again, with financial
Inclusion, you're providing economic.
Opportunity to participate in national economic growth.
Sekarang saya beralih ke Bapak Sunarso.
Pak, ini mengenai target OJK.
Tentunya ada challenge tersendiri.
Terutama meraih masyarakat yang berada di daerah yang secara geographical challenging.
Bagaimana strategi BRI untuk memperluas akses keuangan?
Kepada seluruh lapisan masyarakat.
Terutama mereka yang tinggal di daerah
Terdepan, terpencil, tertinggal.
Jadi begini, kita mesti mengenali dulu.
Terutama kalau kita deal dengan micro client.
Saya mungkin sampaikan prinsip-prinsipnya dulu.
Yang sering mungkin kita salah membaca.
Jadi micro and SME sesungguhnya lebih membutuhkan edukasi.
Karena dengan edukasilah mereka itu nanti bisa menjadi sesuatu yang menarik.
Dan menarik itu menjadi mendorong kompetisi dari perbankan.
Dan kompetisi dari perbankan itu nanti akan memberikan bagi mereka.
Pelaku-pelaku UMKM ini choice, pilihan seperti yang Profesor J. Rosengart sampaikan tadi.
Tapi kalau mereka diadvokasi saja.
Itu selalu mereka ditempatkan di bawah lembaga keuangan.
Maka kemudian harus diadvokasi.
Dan itu sebenarnya akan menghasilkan kemanjaan-kemanjaan yang tidak perlu sebenarnya.
Dan itu tidak akan mendorong apa namanya kompetisi yang sehat.
Itu yang pertama prinsipnya.
Yang kedua sekarang.
Kita sudah riset juga.
Bahwa mereka ini rata-rata apa namanya memang masih butuh di touch secara manual.
Maka kemudian main di UMKM.
Itu selalu saja kendalanya, tantangannya ada dua.
Satu adalah operational cost-nya tinggi, operational risk-nya tinggi.
Dan cara men-shoot trouble itu adalah dengan digitalisasi.
Akan menghasilkan langsung bisa menurunkan operational cost maupun operational risk.
Apakah mereka sudah betul-betul digital savvy? Melek digital.
Mereka itu sekarang familiar dengan gadget.
Familiar dengan gadget.
Tetapi kemudian mereka itu ternyata belum cukup paham tentang produk-produk keuangan.
Apalagi produk-produk keuangan yang dideliver melalui digital.
Itu yang paling penting.
Kemudian mereka juga memiliki rata-rata cash flow mereka itu adalah unstable cash flow.
Maka kemudian mereka lebih memilih.
Lebih memilih institusi-institusi keuangan yang sifatnya itu sangat lokal.
Mereka berharap dapat agility, dapat flexibility.
Karena bisa membaca unstable cash flow yang mereka miliki.
Jadi kesimpulan kemudian mereka masih butuh di touch, butuh di approach secara face to face.
Secara masih ketemu komunikasi one on one seperti itu.
Tidak bisa fully digital.
Jadi sekarang kalau gitu, yang terluar tertinggal tadi itu.
Rasanya sih masih butuh jaringan satelit, kita butuh memang ya untuk prosesnya.
Tetapi tidak semuanya fully seperti itu, digital online seperti itu.
Masih tetap butuh pendampingan yang secara one on one seperti itu.
Maka kemudian konsep-konsep digital banking menurut saya baik ya, untuk ke depan.
Untuk generasi-generasi sekarang ke depan.
Tetapi di daerah-daerah 3T tadi itu masih ada ibu-ibu, nenek-nenek yang masih butuh di touch.
Bukan dengan cara digital.
maka kemudian bni bni bni
BRI.
bni bni bni bni
jadi kemudian saat itu bni melakukan konsep hybrid bank
Banking. Hybrid banking concept.
Jadi itulah kemudian BRI datang dengan strategi hybrid bank.
Jadi digitalisasi kita siapkan dari sekarang untuk menjangkau masyarakat yang sekarang sudah digital.
Tapi kemudian masyarakat yang sekarang belum digital itu tetap harus kita layani.
Dan kemudian implementasinya apa?
Agen Briling itu sebenarnya.
Kita mungkin toko, warung segala macam kita jadikan agen dan operasionalnya sebenarnya udah digital gitu.
Tetapi mereka masih bisa komunikasi secara langsung seperti itu.
Dan hasilnya luar biasa ya.
Sekarang kita sudah punya 560 ribu agen Briling di seluruh Indonesia.
Ribu agen Briling di seluruh Indonesia.

Kantor, kemudian transfer ke anaknya yang kuliah di kota segala macam.
Dan itu bisa lewat agen saja, nggak perlu datang ke cabang.
Dan 24 jam, karena mereka bisa datang ke tetangganya yang jadi agen.
Tapi saya cuma mau mengatakan, fit nggak strategi ini?
Tepat nggak strategi ini?
Kita jawab dengan volume transaksi.
Tahun lalu selama satu tahun, volume transaksi masyarakat yang melalui agen ini 1.140.
1.140 triliun. Melalui agen.
Melalui agen Briling.
Jadi saya katakan, kalau dibilang kita, oh kita harus digital banking. It's wonderful.
Ya sekarang dan nanti.
Tapi faktanya masih banyak masyarakat yang butuh layanan yang seperti tadi lewat agen.
Buktinya ada 1.140 triliun transaksi lewat agen Briling.
Dan sekarang tahun ini sampai Agustus sudah 700 triliun transaksi lewat agen keliling.
Dan saya prediksi bahwa full year nanti kira-kira 1.400 triliunan transaksi lewat agen BRILink.
Ini berarti kan transaksinya tidak main-main ya, Pak.
Kunci suksesnya sampai mencapai growth yang sebesar ini seperti apa ya, Pak?
Apakah tadi itu digitalisasi dan juga didampingi dengan pendampingan dan lain-lain?
Saya kira kombinasi, tetapi yang paling penting kita harus tahu.
Ternyata masyarakat di pedesaan terutama memilih lembaga keuangan untuk bertransaksi.
Untuk ngambil kredit.
Dasarnya bukan bunga murah, bukan.
Juga bukan kecanggihan, bukan.
Ternyata dasarnya adalah proximity, kedekatan.
Secara geografik atau secara psikologi?
Dua-duanya, secara geografik dan secara psikologis.
Itu yang paling penting.
Itu yang kita harus tahu.
Jadi kalau kita mau mengambil katakanlah anak-anak muda sekarang,
Oh ya pakai ini, silakan.
Tapi itu main di Jakarta, di Surabaya, di Bandung, dan mungkin di kafe-kafe itu.
Tapi kalau kita pergi ke misalnya katakanlah produsen-produsen mungkin rice, mungkin apa namanya di perkebunan, mungkin kita ketemu apa namanya rubber.
Mungkin apa, dan mungkin koko di Sulawesi segala.
Itu sebenarnya ya masih butuh pendekatan-pendekatan yang tadi itu.
Jadi kata kuncinya adalah itu.
Bukan bunga murah, bukan. Ya.
Juga bukan yang canggih-canggih, bukan.
Tadi, proximity. Proximity. Dan bagi
Mereka proximity akan menghasilkan flexibility.
Flexibility. Proximity, flexibility yang akhirnya meningkatkan inklusi keuangan ya secara.
Sementara itu, tapi nanti ke depan ya pasti berubah.
Kita tetap harus mengantisipasi perubahan itu gitu. Baik. Gitu.
Sekarang saya akan beralih ke Bapak Supari, Direktur Bisnis Mikro BRI.
Saya akan banyak bertanya mengenai pemberdayaan UMKM ya Pak ya, terutama dari segi microfinance.
Upaya apa saja yang sudah dilakukan BRI untuk mendorong inklusi keuangan namun dari segi pemberdayaan UMKM?
Ya, makasih Sabrina.
Menyimak tadi yang disampaikan Prof. C, kemudian juga Pak Sunarso.
Ini kan dua kata kunci ya bagi pelaku UMKM itu.
Mana yang lebih dulu? Saya akan berangkat dari situ.
Tadi Prof J sampaikan tentang konsep inklusi.
Pak Sunarso sampaikan tentang perilaku mereka, mereka para pelaku UMKM.
Ada tiga tadi dari Prof J ya untuk konsep inklusi.
Seberapa besar, seberapa luas mereka para pelaku UMKM ini mengakses kredit, mengakses saving, mengakses payment, kira-kira seperti itu.
Kemudian perilakunya tadi sudah disampaikan Pak Sunarso.
Maka literasi harus di depan untuk mencapai sebuah goal dari inklusi.
Ambisius, kata Prof J.
Tapi bisa dikerjakan.
Nah, BRI membuat sebuah model.
Kalau di dalam praktek-praktek industri inklusi itu ada tiga aspek penting.
Payment, kredit atau pembiayaan, dan saving atau simpanan.
Jika 171 juta masyarakat Indonesia tahun 2024 nanti bisa mengakses lembaga pembiayaan atau lembaga keuangan formal.
Kira-kira seperti itu.
Nah, BRI menetapkan.
Maka BRI sesungguhnya ingin berkontribusi.
Itu ketemunya kurang lebih 117 juta.
Penduduk Indonesia ya, yang berusia 15 tahun ke atas.
Harus bisa mengakses jasa keuangan.
Terutama layanan keuangan BRI.
Nah, tadi sudah saya sampaikan.
Literasi pemberdayaan harus di depan.
Pak Sunarso tadi sampaikan.
Bukan advokasi lagi.
Nah, apa yang sudah dikerjakan, Safrina?
Tadi Pak Sunarso sudah sampaikan juga tentang ke mana sih arah inklusi kita ini.
Perekonomian negeri kita ini kan UMKM.
enam puluh empat juta lebih ada di sana
Di UMKM.
Posturnya itu ada di bawah kan gitu ya.
Maka mereka mempunyai potensi besar untuk semakin berkontribusi jika diliterasi.
BRI sudah mempunyai framework yang menurut saya baguslah dan sudah mapan.
Menjangkau seluruh level-level entrepreneurship mereka.
Bagi 30 juta yang belum terakses.
Kita sediakan literasi basic.
Itu bagian dari literasi.
Menyemangati mereka untuk bisa menabung.
Tadi Pak Sunarso juga menyampaikan tentang keberadaan.
Agen BRILink.
agen bri adalah salah satu

agen bri adalah salah satu
Struktur BRI sebagai sentra dari pemberdayaan.
Sebelum mereka berkeinginan menabung, mereka melayani beli pulsa, transfer, yang pada akhirnya nanti mereka mau menabung.
Itulah literasi dasar yang dilakukan BRI.
Belum lagi kita punya resources jaringan.
Punya resources sumber daya manusia yang sangat besar.
Kalau sumber daya manusia kita itu setelah holding ultramikro ada 66 ribu tenaga pemasar yang di depan.
Yang di depan untuk selalu melakukan pendampingan mereka.
Karena mereka sedigital apa pun nanti situasi di negeri ini, mereka masih perlu pendampingan.
Saya ada tanggapan tersendiri, Pak.
Jadi dari segi pemberdayaan UMKM ya Pak ya, tadi Bapak Supari mention banyak mengenai literasi.
Dan edukasi untuk inklusi keuangan di Indonesia.
Lalu pemberdayaan UMKM.
Apakah ini bentuk BRI dalam mendukung ekonomi kerakyatan di Indonesia?
Tadi sudah sampaikan ya tentang postur apa ya? Postur UMKM.
Atau para pelaku usaha itu kan sangat besar ada di UMKM. Paling banyak UMKM. Betul.
Setelah holding itu kan hampir 33.
Juta. 33 juta, Pak.
Mereka itu ada di berbagai level.
Mulai dari level entrepreneurship-nya yang belum visible, belum bankable.
Sampai dengan sudah visible dan bankable.
Mereka kita sapu semua dengan pemberdayaan.
Dengan konsep pemberdayaan yang frameworknya itu sudah baku di BRI.
Literasi dengan literasi sentuhan, literasi bisnis sedikit saja.
Kapabilitasnya akan naik luar biasa.
Kapasitasnya akan naik luar biasa.
Kalau sudah naik gitu ya.
Mereka berpotensi menyerap tenaga kerja lebih besar lagi.
Belum lagi nanti di level yang atas, sebenarnya mereka juga bisa loh untuk mengurangi ketergantungan kita dengan ekspor barang-barang dari luar negeri.
Mereka bisa.
Produksi sendiri. Safrina mesti lihat ada beberapa di outlet-outlet apa itu namanya pasar-pasar.
Modern sudah banyak itu produk-produk UMKM gitu ya, yang dengan kemasan yang sangat bagus.
Tidak kalah juga dengan produk-produk yang dari luar negeri. Pendek kata, Safrina, gitu ya, kita
Sekarang bisnis modelnya berubah. Kalau dulu kita heavy di pembiayaan, sekarang pembiayaan kita
Jadikan bagian dari pemberdayaan. Yang di depan adalah pemberdayaan. Itu juga terkait dengan yang.
Disampaikan Prof. J tadi, apa? Sustainable financing. Sangat menarik dan sangat inovatif. Pendampingan.
Baru pembiayaan ya Pak ya, untuk UMKM luar biasa. Bapak-bapak, kita akan tahan dulu sejenak dialognya.
Kita akan kembali saat lagi, tetap bersama kami di Financial Inclusion Talks.
Saya akan melanjutkan diskusi kami bersama Bapak Sunarso, Direktur Utama BRI. Pak, tadi Bapak mention
Banyak mengenai peran BRILink dalam mendukung inklusi keuangan Indonesia. Sampai saat
Ini bagaimana capaian-capaiannya dan bagaimana strategi pengembangan ke depan untuk agen BRILink?
Tersebut? Baik, mungkin agen Briling ini sebenarnya adalah bagian daripada respon, ya, strategic respon.
BRI terhadap challenge yang datang di dunia grassroots ekonomi ini gitu. Ternyata tadi kita katakan bahwa.
Mereka sebenarnya ya bahwa digital memang menyelesaikan banyak persoalan, terutama persoalan.
Apa namanya, operational cost yang tinggi, operational risk yang tinggi bisa diselesaikan secara digital. Tapi
Masyarakatnya itu belum fully digital, gitu, sehingga kita datanglah dengan agen Briling. Agen Briling.
Adalah implementasi dari hybrid bank. Gitu. Kira-kira seperti itu. Konsepnya seperti apa sih? Masyarakat.
Punya warung, punya toko, barang kelontong, kemudian kita jadikan agen. Mereka bisa
Melayani transaksi perbankan terbatas ya, misalnya tarik setor, transfer segala macam. Bahkan sekarang
Sudah kita kembangkan untuk menjadi referral credit. Referral credit. Referral credit. Ya, sehingga BRI tidak perlu membuka
Cabang, tapi cabang itu sudah diwakili oleh agen. Kemudian kita ada sharing dari fee di situ. Misalnya.
Sekali transaksi nasabahnya suruh bayar 5.000. Itu 2.000 untuk BRI, 3.000 untuk nasabahnya. Ini benar-benar sharing.
Ekonomi. Gitu. Dan sekarang kalau ditanya progresnya seperti apa ya tadi, kita sudah punya 560 ribu agen. Dan
Volume transaksinya setahun tahun lalu 1.140 triliun. Itu sangat besar. Sangat besar. Artinya bisa.
Dibayangkan, fee-nya lebih dari 1 triliun ya. Kalau fee yang diterima oleh Iya, kalau fee yang diterima oleh BRI 1,3 triliun ya. Fee saja ya.
Artinya yang diterima oleh masyarakat, oleh agen itu sekitar 3 kali. Ini luar biasa efektif untuk meningkatkan pendapatan masyarakat. Betul. Ya, Pak. Kenapa?
Kenapa kok saya katakan bisa 3 kali? Misalnya orang bayar fee-nya katakanlah 5.000, ya kan? Tapi kemudian dia datang jauh-jauh, dia datang ke situ sudah hemat biaya transportasi, ngojek, motor segala macam, maka lebih hemat. Maka dia kasih uang 10.000, kembaliannya nggak diambil biasanya. Kembaliannya tidak diambil gitu. Maka itu artinya kalau BRI saja terima fee jumlahnya seperti itu, yang dinikmati masyarakat mungkin sekitar 3 kali lipat. Itu saya kira ini adalah benar-benar sharing ekonomi. Jadi saya katakan ini adalah implementasi literasi keuangan sekaligus financial inclusion. Ya. Dan kemudian ini juga implementasi daripada yang tadi saya dikatakan oleh Pak Supari bahwa pemberdayaan dulu, mereka itu bisa mengerti dan bisa kita literasi lewat komunikasi personal touch di apa namanya, lewat agen itu menjadi penting gitu. Karena apa? Tidak bisa melulu dilayani.
Secara digital. Saya kira mungkin itu yang penting dari peranan agen BRILink.
Ini. Tapi ada satu yang ingin saya tambahkan, bahwa memang mereka untuk mengambil kredit misalnya, bunga murah bukanlah pertimbangan yang utama ya. Yang paling utama adalah memang kecepatan dan kemudahan. Tapi kemudian BRI kan membentuk holding ultramikro. Sebenarnya holding ultramikro ini adalah supaya strategi kita, resources kita lebih fokus, ya, lebih fokus untuk melayani masyarakat bawah ini sebanyak mungkin. Sehingga nanti nggak ada salahnya kalau kita bisa menghadirkan
Kecepatan, kemudahan, dan juga kemurahan sekaligus. Itulah yang disasar oleh holding ultramikro. Makanya kemudian sekarang yang ngambil kredit di PNM, yang ngambil kredit di Pegadaian, mungkin bisa menikmati bunga lebih murah. Karena apa? Resourcesnya, terutama fund resourcesnya, jadi sumber dananya udah bisa dipasok oleh BRI dan kemudian bisa lebih murah. Operasional cost-nya bisa diturunkan. Karena apa? Bisa joint location, satu cabang bisa dipakai bertiga dan lain-lain. Pegadaian dan PNM. Maka nanti
Insya Allah akan benar-benar tercapai. Selain mudah diakses, cepat layanannya, dan juga murah biayanya. Begitu.
Luar biasa, Pak.
Saya mengenai holding ultramikro yang tadi di-mention oleh Pak Sunarso ya. Saya akan bertanya Pak Supari.
Pak Supari, dengan adanya holding ultramikro ini, apa saja manfaat yang telah dirasakan oleh masyarakat Indonesia dan bagaimana juga dampaknya terhadap upaya BRI untuk membawa pelaku UMKM naik kelas?
Ya, makasih. Holding itu alat sebenarnya.
Tapi inti dari holding itu adalah mengintegrasikan ekosistem ultramikro.
Di negara kita ini ada tiga entitas usaha gitu ya, yang memang bisnis modelnya di ultramikro, PNM, Pegadaian, dan BRI.
Maka untuk tujuan inklusi, mengakses yang belum bisa mengakses lembaga keuangan formal.
Kemudian mengakselerasi mereka naik kelas.
Maka harus dibukakan channel-channel untuk mereka mudah mengakses.
Maka dengan integrasi ini, maka resources untuk mempercepat inklusi itu menjadi solid dan menjadi terintegrasi.
PNM punya 34.000 tenaga pemasar.
BRI 27.000, kemudian Pegadaian 4.000.
Ribu lebih, 66 ribu.
Itu adalah contoh.
Toh resources yang sangat besar untuk mempercepat akses mereka.
Mereka itu siapa?
Satu adalah mereka yang memang benar-benar tidak punya keinginan mengakses.
Maka kalau mereka tidak segera kita dekati, mereka ada di situ saja.
Dan akan cenderung menjadi beban.
Maka bisa jadi anggaran bansos nanti tidak akan kunjung berkurang.
Yang kedua adalah mereka yang sekarang ada di
mereka yang sekarang ada di rentenir
Tidak efisiennya mereka.
Bagaimana jika mereka kita mudahkan aksesnya?
Masuk ke lembaga keuangan formal, mereka akan nambah margin.
Maka mereka akan lebih kuat.

Mereka akan punya kapasitas yang lebih besar.
Belum lagi impact sosialnya.
Belum lagi impact terhadap pendidikan.
Mungkin mereka akan lebih banyak bisa memberikan uang saku kepada anaknya.
Dan anaknya menjadi PD bersekolah.
Dan mudah-mudahan mereka berprestasi.
Mampu membelikan buku, kira-kira seperti itu.
Jadi luar biasa impact-nya dari holding ini.
Apa yang sudah terjadi?
Holding sudah kemarin akad ya resmi di bulan September.

Apa yang sudah dikerjakan BRI?
Ada tiga gitu ya.
Inisiatif quick win, Safrina.
Yang untuk semakin nyata nanti.
Konkret.
Dari tujuan holding dari awal.
Pertama adalah colocation.
Jadi penyatuan dari resource.

Terutama yang dimiliki.
RI. Ya.
Senyum itu.
Itu adalah bentuknya, Safrina.
Di dalamnya ada Pegadaian.
layanan ada disitu
Di situ.
Kemudian PNM juga layanannya.

Untuk apa? Untuk mendeliver layanan lebih banyak lagi.
Bicara inklusi, bukan lagi inklusi dasar.
Tapi perlu kedalaman inklusi.
Dengan para pelaku.
dengan para pelaku pmkm itu
Semakin banyak memanfaatkan produk-produk.

Kita punya tenaga pemasar yang

Kita lengkapi dengan bisnis proses digital.
Mereka selalu ada di wilayah kerjanya, nggak pergi ke kantor.
Terintegrasi dengan bisnis proses tiga entitas.
Namanya Senyum Mobile.
Senyum Mobile itu adalah platform yang isinya adalah produk dan layanan tiga entitas.
Bisa dijual oleh 66 ribu tenaga pemasar tiga entitas.
Kemudian yang ketiga adalah kita menjadi punya data yang sangat besar.
Hari ini sudah mengintegrasikan 25 juta data.
Apa gunanya kita bisa mengasesmen perilaku para pelaku usaha mikro itu.
Untuk memetakan kebutuhan literasi, pemberdayaan mereka.
Mudah-mudahan gitu ya, dengan solidnya pemberdayaan BRI di ultramikro akan terjadi akselerasi naik kelas.
Dan trickle down effect dari segi ekonomi dan juga sosial.
Kepada tiga entitas apa impact-nya?
Ya, kita bisa memberikan layanan produk lebih banyak lagi.
Pembiayaan lebih besar lagi, kira-kira seperti itu.
Baik, Pak Supari.
Professor Jay, to give comment on Bapak Supari and also Bapak Sunarso.
According to your previous research, what is the impact or what is the role of some sort of innovation like BRILink Agent and Ultra Micro Holding?
For the society of
Indonesia? I can't really.
Draw on research outside of Indonesia because this is very innovative, and I think Indonesia is probably the leader. But
Just to build on the previous comments without repeating, I think that when I actually
Visited some of these initiatives in June, and of course for the pawn shop, and that
Pegadaian and for PNM, at a minimum, BRI is their bank. So they
Handle the banking transactions, which means it's much more efficient.
Yes. And by using that, they're re-engineering operations by being the banker.
And then you can see with Pegadaian, cross-selling.
mungkin anda membeli emas tapi mungkin anda ingin memperkuat uang anda dan memiliki uang uang kaya juga
Savings as well. And then you can see.
PNM, maybe some of the best borrowers might eventually graduate into
BRI unit lending, Kupedes or KUR, or something like
That. And you also see them changing the operations of their core.
Business. Again, by acting as a banker and.
And they were saying that they lack loan capital. So BRI is also lending.
Not giving, lending.
Money to the PNMs that they can then on-lend.
To these groups of low-income women entrepreneurs. So
Again, I think BRI, it's not what we would call mission drift. It's building on
Strengths, but try to go more down market. Look.
For synergies with these other two organizations. It
mungkin bukan bisnis core tapi ini membenarkan bisnis core untuk berkembang ke demografi
That they wouldn't be able to serve in a financially viable.
Way. I should mention BRI is a public company. They have to
Report to the shareholders, right? And so you
Want to remain an attractive investment.
That's how you raise your capital.
But at the same time, moving forward on the social
Mission. So I think it's just one year, if I'm not mistaken. So.
It's an embryo.
It's too soon to.
Know what the results will be.
But I think it's a good example of trying to extend the core business in a way that's financially.
Sustainable, but also has positive.

And there will be mistakes.
Mistakes, of course. But from the mistakes, you can then do it better.
Yeah. But what really fascinates me is that what BRI did always put so many emphasis on people, because people is the
Core of the banking itself.
Pak Sunarso, saya ingin bertanya mengenai tujuan BRI untuk terus mendorong akselerasi pemulihan ekonomi.
Karena ini kan selaras dengan tema presidensi G20, yakni Recover Together, Recover Stronger.
Menurut Bapak, bagaimana peran BRI untuk terus mendorong akselerasi pemulihan ekonomi post-pandemic, namun di tengah segala ketidakpastian ekonomi global?
Saya kira yang penting begini ya.
Sekarang harus kita sadari dan kita juga patut bangga bahwa setelah diterpa berbagai krisis.
Dan yang terakhir krisis yang disebabkan oleh pandemi yang mungkin generasi kita belum pernah mengalami sebelumnya.
Tetapi ekonomi Indonesia itu sangat impresif, saya katakan, sangat impresif dan solid ya.
Dan sekarang memang tantangan lebih datang dari global.
Inflasi yang tinggi, kemudian ancaman krisis pangan dan energi. Nah, kemudian inflasi.
Yang tinggi direspon dengan berbagai bank sentral pasti meresponnya dengan menaikkan suku bunga.
Dan kemudian tantangan kita sekarang, oh kalau suku bunga naik, ya kita sekarang BI juga sudah menaikkan suku bunga, kemudian meningkatkan giro wajib minimum dan lain-lain.
Oke, yang penting adalah bahwa kalau ada negara-negara yang sekarang karena inflasi tinggi takut tidak diimbangi oleh pertumbuhan, maka itu namanya stagflasi.
Dan itu yang berbahaya terhadap unemployment.
sedangkan untuk indonesia beberapa negara beberapa negara beberapa negara yang berbahaya terhadap unemployment
Beberapa negara mungkin mengatakan bahwa kalau begitu diresesikan saja sekalian supaya untuk menurunkan inflasi baru ditata kembali begitu.
Saya berpendapat untuk Indonesia, saya rasanya berpendapat begini.
Upaya-upaya menurunkan inflasi penting.
Tetapi menurunkan inflasi dan diimbangi dengan tetap menjaga mendorong pertumbuhan itu jauh lebih penting.
Supaya tidak terjadi stagflasi.
Dan kemudian tidak terjadi unemployment.
Maka kita mesti tahu titik-titik di mana faktor-faktor yang menyebabkan inflasi bisa turun.
Tapi kita juga harus tahu titik-titik di mana yang menyebabkan ekonomi kita tumbuh.
Dan sumber pertumbuhan kita di-drive oleh konsumsi domestik. Ya.
Konsumsi rumah tangga.
Maka adalah penting menjaga konsumsi rumah tangga.
Kemudian menjaga daya beli masyarakat.
Itu menjadi penting.
Dan untuk itu semua maka memberikan daya beli.
Itu artinya memberikan pekerjaan, memberikan pekerjaan.
Dan kemudian datanya, setiap satu nasabah KUR itu mempekerjakan 3 orang.
Maka menjadi penting sekarang mengembangkan UMKM ini untuk memberikan pekerjaan kepada masyarakat.
Supaya mereka punya daya beli.
Itulah ya tadi konkret sekali mengenai penerapan ESG dan juga cara BRI untuk mengakselerasi pemulihan ekonomi post pandemic.
Sekarang tidak terasa Financial Inclusion Talks telah mencapai
Akhir dari sesi kita kali ini.
Namun saya harus mengakhirinya dengan mengajak narasumber kami untuk memberikan closing statements.
Singkat saja, Professor Jay, do you have any closing statement to conclude our dialogue today? I
Would just say a couple of things very briefly. One, the BRI story is a great
Untold story that we're trying to share with other.

To the story is that.
BRI has evolved and adapted based on changing domestic and national, international.
Conditions. And as Pastor Nelson was talking about
And unfortunately, Indonesia is what we call a price taker. And with the U.S. raising interest
Rates. We might recall.
The taper tantrum from earlier crises, and there's
This big sucking sound of capital leaving Indonesia.
And so sometimes the central bank has to raise interest
Rates just to keep capital in the country.
And then it has a very serious impact on the real economy. So there are a
Lot of difficult choices facing our
At the Ministry of Finance and the Central Bank. And
BRI has to try to navigate these.
seperti di mana ada di air yang sudah terlalu terlalu teruk
Remaining true to the mission.
And so my big hope is that, as in the past,
BRI will.
Continue to adapt as.
They evolve. Right.
To changing conditions that are beyond their control.
Control. Thank you so much for your closing statement.
Pak Supari, singkat saja closing statement untuk menutup dialog kita pada hari ini.
Ya, saya mulai dari pernyataan Pak Sunarso.
Maka perekonomian ini harus bertumpu pada domestik.
Dan domestik itu adalah UMKM.
Tapi ada sebuah paradok.
Postur perekonomian negeri kita ini.
Ada di masyarakat dengan pendapatan rata-rata 60.000 per hari.
Maka menurut hemat saya,
Menaik kelaskan mereka.
Mengupayakan mereka untuk menambah pendapatan.
Itu menjadi sangat penting.
Oleh karena itu, rasanya sudah sangat fit.
Bisnis model BRI harus semakin.
Dan pembiayaan menjadi bagian dari pemberdayaan.
Maka itulah sesungguhnya nilai konkret yang diberikan BRI kepada negeri ini.
Baik, terima kasih Pak Supari.
Bagaimana dengan Bapak Sunarso, closing statement untuk menutup?
Bank Rakyat Indonesia adalah banknya rakyat.
Dan kemudian apa pun yang diperoleh oleh Bank Rakyat ini.
Akan dikembalikan lagi kepada negara.
Dan negara mengembalikannya kepada rakyat.
Dengan melalui berbagai mekanisme stimulus ataupun subsidi.
Oleh karena itu, baik dan buruk Bank Rakyat ini.
Harus tetap disupport oleh masyarakat.
Tahun lalu BRI itu laba 32,4 triliun.
Dan disetor ke pemerintah.
Disetor ke pemerintah 26 triliun.
Dalam bentuk dividen.
Ya, 14 triliun, pajak 12 triliun.
Bahwa BRI ini walaupun bagaimana labanya besar,
Ya di store kepada pemerintah.
Bahwa pemerintah kemudian menggunakannya melalui APBN.
Lalu digunakan untuk subsidi kembali lagi ke masyarakat.
Itulah mekanisme memang yang benar.
Jadi BRI memang disuruh nyari laba.
Dan kemudian dari laba itu disetor kepada pemerintah.
Pemerintah masuk APBN digunakan untuk menyalurkan berbagai stimulus.
Kembali ke masyarakat.
Jadi kalau masyarakat mencintai BRI, mensupport BRI,
Itu menjadi penting karena hasil daripada laba BRI itu.
Balik kepada negara, negara balik ke rakyat.
Itu yang paling penting.
demikian dialog ini
Demikian dialog kita hari ini pada Financial Inclusion Talks.
Terima kasih atas waktu dan sesi diskusinya, Profesor J.K. Rosengart.
Bapak Supari dan Bapak Sunarso.
Selaku Direktur Utama BRI, Direktur Bisnis Mikro BRI.
Dan inilah akhir dari sesi dialog kita.
Dari penerapan ESG dan peran perbankan dalam mendorong inklusi keuangan.
Dalam program Financial Inclusion Talks.
Saya Safrina Nasution, pamit undur diri.